Setia Novanto kembali menjalani sidang dengan agenda pembacaan tanggapan penuntut umum.
Pada eksepsi terdakwa dalam lanjutan kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Salah satu poin yang ditanggapi penuntut umum adalah tentang splitsing dakwaan.
Atau pemisahan berkas perkara pidana yang dipermasalahkan.
Tim kuasa hukum Setia Novanto.
Sidang digelar pukul 10 pagi di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Dan langsung dibacakan tanggapan penuntut umum.
Atas eksepsi terdakwa yang telah dibacakan pada sidang pekan lalu.
Penuntut umum menilai bahwa penasehat hukum Setya Novanto terlalu cepat menyimpulkan.
Terkait dengan splitsing dakwaan atau pemisahan berkas perkara pidana yang dipermasalahkan.
Penasihat hukum dinilai telah keliru memaknai arti pasal 142 KUHAP.
Pernyataan penuntut umum dalam sidang itu langsung ditanggapi Firman Wijaya.
Yang menyatakan tidak sependapat dengan penafsiran tersebut.
Sementara itu pengacara Novanto berharap majelis hakim menerapkan prinsip keadilan.
Saat membacakan putusan sela dan memutuskan menghentikan persidangan.
Tim kuasa hukum juga mengisyaratkan Novanto masih mempertimbangkan menjadi justice collaborator.
Apalagi KPK sedang menyelidiki keterlibatan keluarga mantan Ketua Umum Golkar ini.
Hanya melihat, ya mencermati, mendengar nota tanggapan dari jaksa penuntut umum.
Terhadap nota keberatan penasihat hukum.
Tapi intinya sederhana, kita ingin fairness proses lah.
Ya, accountability, independensi itu harus bisa diwujudkan dalam peradilan kasus EKTP ini.
Jangan sampai nama-nama hilang ini menimbulkan spekulasi spekulasi di luar hukum. Ya.
Katakanlah spekulasi politik apalagi mendekati soal-soalnya.